Jokowi pergi ke berbagai daerah dan dalam kepergiannya itu tiga hal dilakukannya.
Pemberian bansos, mengkonsolidasi aparat, dan kemudian juga melibatkan banyak aparat kepala desa.
Tadi saya sudah jelaskan, saya jelaskan lagi.
Coba saya mau cari data yang ini saja.
Ini basis dari Pak Prabowo tahun 2004.
Itu perolehan suaranya di Gianyar, itu nomor 2 dari Mentawai, itu 22.
Di tahun 2019 hanya 3%.
Kalau tidak ada kecurangan melalui bansos, tidak akan mungkin terjadi angka seperti ini.
Apakah ini hasil yang mau dipakai sebagai proses untuk memeriksa perkara seperti ini?
Nah, ini adalah hasil survei dari Litbang Kompas yang kami sertakan.
Yang di situ memperlihatkan ada.
Sehingga kemudian bansosnya Jokowi.
Jadi ada 7,8 juta pemilih mengaku saat diberi bansos dan disampaikan bansosnya dari Pak Jokowi.
Jadi survei ini mengkonfirmasi itu.
Baik, saya lanjutkan tinggal 6 halaman lagi, saya akan cepat-cepat saja.
Pertama, yang lanjutnya majelis adalah pelanggaran prosedur.
Ada berbagai modus kejahatan terhadap konstitusi dan cara cara curang yang dilakukan oleh Presiden Jokowi.
Untuk mendukung paslon 02 yang kesemuanya itu melahirkan berbagai kejahatan turunan.
Dalam bentuk pelanggaran prosedur pemilu yang mempengaruhi hasil perolehan suara.
Setidaknya ada 8 majelis.
Ada surat suara yang tercoblos pada pasangan calon nomor urut 2.
Ada pengurangan suara pemohon.
Ada yang mencoblos lebih dari satu kali.
Dan ada juga kecurangan termohon yang dilakukan melalui sistem IT.
Cuma saya akan memilih saja beberapa yang menurut saya sangat penting untuk dikemukakan.
Saya bisa dikasih dokumen lainnya kalau di sini ada yang hilang.

Manipulasi DPT ini menarik untuk dikemukakan.
Itu di halaman 35 majelis.
Ditemukan beberapa DPT janggal.
KPU menyatakan bahwa kejanggalan dalam DPT katanya dikarenakan salah input sebanyak 502.564 pada Juli 2023 di Jawa Tengah.
Dpt janggal yang diduga manipulasi tersebut meliputi adanya pemilih di bawah 17 tahun.
Ada pemilih yang berusia, ini fantastis majelis, ada.
Ada pemilih yang berusia 1030 tahun.
Dan pemilih berusia di atas 100 tahun.
Temuan data pemilih berupa nama orang yang hanya terdiri dari satu huruf.
Dan ada juga pemilih yang dianggap janggal.
Kemudian identitas RT, RW, dan TPS.
Itu ada sekian banyak.
Yang paling menarik adalah di poin kedua majelis.
Itu surat suara yang tercoblos pada pasangan calon nomor urut 2.
Bawaslu, ini harus diapresiasi Bawaslu.
Bawaslu mengungkap data dugaan pelanggaran pemilu di Kuala Lumpur, Malaysia.
Di mana ada 23 ribu suara, 23 ribu surat yang dikirim via pos.
Bukan tercoblos maksudnya, dicoblos.
Selain itu terdapat 82.000 alamat yang tidak jelas untuk pengiriman surat suara.
Selain itu juga ada pengurangan suara calon.
Dan ada politik uang.
Ada mencoblos lebih dari satu kali.
Ini yang juga menarik sebenarnya TPS janggal.
Sejumlah TPS itu di halaman 37.6.
Sejumlah TPS dilaporkan janggal.
Karena tidak terdaftar sebelumnya seperti yang terjadi di Sleman DIJ.
Tentang penetapan jumlah tempat suara pemungutan data tahun 2024.
Jumlah TPS di Kelurahan Purwomartani, Kecamatan Kalasan, Kabupaten Sleman.
Namun setelah dicek dalam laman KPU.
Ternyata bahwa jumlah TPS di Kelurahan Purwomartani, Kecamatan Kalasan, Kabupaten Sleman DIY itu.
Nomor TPS-nya cuma terlebih terlihat aneh.
Kecurangan termohon juga dilakukan melalui sistem IT.
Majelis, saya akan membacakan sedikit saya dalam sistem IT ini.
Sistem IT KPU yang di dalamnya ada Sirekap.
Menjadi contoh terbaik untuk mengonfirmasi sekaligus menyimpulkan kecurangan dan pelanggaran pemilu yang dilakukan oleh KPU.
Yang pada awalnya didesain untuk mengontrol rekapitulasi manual.
Justru malah digunakan sebagai sarana kecurangan dan mendelegitimasi.
Serta upaya-upaya framing lainnya.
Terhadap upaya penegakan prinsip penyelenggaraan pemilu.
Dalam pelaksanaan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara yang jujur.
Terbuka, akuntabel, efisien, efektif, dan aksesibel.
Sirekap semula hendak dijadikan instrumen untuk mengontrol rekapitulasi manual.
Karena itu ada majelis yang namanya Sirekap Mobile Apps.
Yang dimiliki oleh ketua KPPS.
Yang digunakan untuk merekam data autentik dokumen C hasil.
Yang merupakan hasil penghitungan suara di TPS.
Sehingga seharusnya menjadi dokumen yang reliable yang dapat dipertanggungjawabkan.
Nah, ada yang menarik itu di poin D majelis.
Ditemukan adanya salah satu fitur yang tiba tiba muncul.
Kendati sebelumnya tidak pernah ada di dalam mobil apps.
Sirekap yang dimiliki KPPS yang memegang back end apps.
4 hari sebelum pencoblosan, tanggal 10 Februari.
Tiba-tiba ada muncul fitur bypass lodging dan security.
Sehingga ada pihak yang dapat mengubah value atau angka.
Karena source code dapat diubah.
Munculnya fitur tersebut tidak saja mengubah angka perolehan suara di Sirekap.
Tapi juga potensial menghilangkan metadata.
Dari tim forensik kami, mereka mengatakan dan menyimpulkan.
Sebagian besar dokumen C hasil didapatkan yang didapatkan dari portal www.kpu.go.id.
Itu ternyata tidak dapat dipertanggungjawabkan keasliannya.
Karena hasil yang dijadikan dasar rekapitulasi itu.
Dilakukan di kecamatan adalah dokumen yang diragukan.
Karena tidak memiliki metadata menurut kami.
Yang sulit untuk dikonfirmasi.
Legitimasi perolehan selanjutnya tidak bisa, itu sebabnya.
Legitimasi terhadap perolehan selanjutnya tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Oke, Majelis Hakim, saya ingin membacakan petitum.